Ya, pasca penyerangan di Mapolda Riau, polisi dari Polresta Pekanbaru menangkap satu terduga teroris di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Pekanbaru Riau.
Proses penangkapan ini terekam kamera warga.
Selain di Riau, polisi juga menangkap terduga teroris di Tangerang, Banten setelah melakukan penggerebekan di sejumlah lokasi.
Dari Polresta Pekanbaru mengepung terduga teroris dan meminta dia untuk menyerahkan diri. Lagi nih. Sempat terjadi negosiasi sebelum akhirnya terduga teroris menyerahkan diri dan dibawa ke Mapolresta Pekanbaru. Penangkapan terduga teroris juga terjadi di Banten. Tim Densus 88 menggerebek sebuah rumah di Jalan Gempol Raya, Kunciran, Tangerang.
Tim Densus menangkap dua orang laki-laki dan seorang perempuan.
Tak lama, penggerebekan dilakukan kembali di lokasi kedua di klaster Ubud, Perumahan Duta Bintaro.
Namun, di lokasi ini, Densus 88 tidak melakukan penangkapan dan tidak menemukan terduga teroris.
Selanjutnya, tim Densus 88 melakukan penggerebekan di lokasi ketiga, yaitu di perumahan Kunciran Mas Permai.
Dari lokasi ini, petugas mengamankan dua orang.